Nyawa mana yang bisa diganti dengan barang ataupun uang?
Muhammad Halsa Atalah Saputra, korban kecelakaan maut yang juga ditetapkan sebagai tersangka oleh polisi.
Di mata sang ibunda merupakan sosok anak yang baik.
Pertama dari dua bersaudara pasangan Adi Saputra dan Dwi Safiera ini juga berprestasi di bidang bela diri taekwondo.
Taekwondo yang digeluti sejak 10 tahun dengan pelatih ayahnya sendiri.
Sejumlah penghargaan pun sudah pernah diraih.
3 minggu sebelum meninggal, rencananya ia akan mengikuti seleksi prapon di Banyuasin, Sumatera Selatan.
Prestasinya sangat banyak.
Kami bawa sih, tapi masih di mobil ya, saya lupa untuk bawa ke sini. Beberapa apa namanya medalinya kami bawa.
Almarhum adalah atlet taekwondo.
Selama ini masih ada di Kabupaten Bekasi, tapi sebenarnya saat almarhum meninggal.
3 minggu kemudian itu harusnya mewakili Banyuasin.
Bahkan satu minggu sebelum kejadian, almarhum berencana mengikuti kejuaraan Kapolri Cup mewakili kampusnya.
Kepergian almarhum sangat disesalkan oleh kedua orang tua.
Terlindas segala macam.
Diperlakukan kepada saya.
Itu saya yang mengalami.
Dan apa ya, saya heran itu tidak ada keluar kata maaf sekalipun pada malam itu.
Hingga saat ini, meski pihak keluarga telah mengikhlaskan kepergian sang anak untuk selamanya.
Namun pihak keluarga berharap keadilan hukum.
Yang seadil-adilnya bisa terlaksana.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.